makan yang banyak pak
Hai Rosa, kamu belum tidur kan?
Aku ganggu gak sih?
Enggak, belum. Ada apa?
Ini, aku inget dulu kan kamu pernah ngasih.
Racikan herbal kayak teh gitu.
Tapi aku lupa campurannya apa di racikan kamu itu.
Tadi datang bawain berkas.
Makasih ya.
Saya ada tugas buat.
Kamu tuh dari mana sih?
Pulangnya malem terus.
Iya Ma, aku habis beli titipannya Pak Al.
Kalau kamu sama Kimberly itu serasi.
Mama sih setuju saja.
Kalau kamu mau nikah sama dia.
Ma, siapa sih yang mau nikah?
Mama jangan mikir macam-macam.
Aku tuh banyak kerjaan, Ma.
Aku mandi dulu ya.
Kamu tuh kok mikirinnya kerjaan.
Kimberly itu udah sempurna sekali.
aku tuh udah sempurna sekali
Nunggu apa lagi?
Nunggu direbut orang.
Kamu kok sukanya jagain jodohnya orang sih?
Udah mah, aku mandi dulu deh.
Karena gue udah ngerasain semuanya.
Cuma lu lihat gue sekarang.
Gue bisa berdamai dengan dendam.
Gue bisa ngelupain semuanya.
gagal dengan cerita black kings
gagal dengan cerita plamas
Orang yang sudah membunuh adik saya.
Tim kami di lapangan sudah melakukan pemeriksaan menyeluruh.
Dan hasilnya menjurus satu nama.
Gue masih gak bisa.
Gue gak berhenti bayangin apa yang udah Andin lakuin ke Roy.
Andai kamu bukan pembunuh Roy, Ndin.
Cinta ini tidak akan sangat menyakitkan seperti ini.
Besok kamu jadi kan nganter papa check up?
Besok kan gak ada ngapa-ngapain.
Jadi aku di rumah aja.
Oh ya, bagus kalau gitu.
Minum airnya dulu.
Aduh, kasihan papa flu ya.
Papa kan dari dulu emang gak cocok sama udara Jakarta, Ma.
Ya, tapi papa kan harus biasain tinggal di Jakarta.
Dulu waktu mama flu.
Rosa tuh pernah kasih mama teh herbal.
Tapi Mama lupa racikannya seperti apa.
makan banyak pak
Hai Rosa, kamu belum tidur kan?
Aku ganggu gak sih?
Enggak, belum. Ada apa?
Ini aku inget dulu kan kamu pernah ngasih racikan herbal kayak teh gitu.
Tapi aku lupa campurannya apa di racikan kamu itu.
Ini Mas Chandra lagi flu, dia bersin-bersin terus. Oh my God, kasihan. Yaudah kalau gitu aku aja.
Bikinin buat Mas Chandra. Jangan, jangan, nanti ngerepotin. Ini kan udah malam. Aku.
Gak enak loh. Enggak, sama sekali gak repot. Justru malam ini.
Aku lagi senggang, besok pagi aku.
Mau ziarah ke pemakaman Teratai Indah. Aku bikinin sekarang ya. Nanti kalau
Udah ready, aku minta supir antar ke rumah kamu. Oke? Aduh, makasih banyak.
Sama-sama. Semoga Mas Chandra cepat sembuh ya.
Amin, amin. Makasih ya.
Pak, Rosa tuh baik banget loh.
Sekarang dia lagi bikinin teh herbal.
Racikan dia buat papa.
Terus nanti mau dikirim sama supirnya.
Malam-malam begini, Ma.
Iya, Pak. Soalnya kalau besok dia nggak bisa.
Dia katanya mau ziarah ke.
Taman Pemakaman Teratai Indah.
Jadi sebentar lagi nanti dia mau kirim.
Baik banget loh dia.
Baik banget ya.
Mang Dadang ngobrol sama Pak Aldebaran.
Ya kenal atuh, Bu.
Kan dari dulu saya yang ngurus.
Makam keluarga Pak Al.
Ke makam suaminya dan Roy.
Pemakaman Teratai Indah.
Makamnya didatangi Aldebaran waktu itu.
Itu makam ayahnya Al.
Atau sebenarnya itu makamnya Roy?
Pagi ini Al temenin mama ke makam ya.
Gak apa-apa ya, gak nganterin kamu ya.
Gak apa-apa kok, Ma.
Lagi pula Mas Al juga bilang aku dianterin sama Pak Randy.
Setiap Mas Al mau ziarah.
Gak pernah ngajak aku.
Beres-beres di rumah.
Interviewnya hari ini.
Mama doain yang terbaik buat kamu.
Dan kamu keterima ya.
Yaudah kalau gitu aku jalan dulu ya, Mas.
sayang mama pergi dulu ya

Ya.
mereka dari pianco